Pemerintah Kota Surabaya kembali membuat terobosan untuk memberikan pelayanan kepada warganya.
Mulai bulan ini, pembuatan akte kelahiran sekaligus kartu keluarga bisa dilakukan secara online.
Warga pun tidak perlu menunggu lama karena proses pembuatan hanya membutuhkan waktu 3 hari.
Paket hemat pengurusan akte kelahiran dan kartu keluarga online resmi diluncurkan di kantor bagian Humas Pemkot Surabaya Kamis siang.
Warga Surabaya yang ingin membuatkan akte kelahiran anak bisa mengurus akte kelahiran secara online melalui smartphone di alamat lampid.surabaya.go.id.
Dalam paket hemat ini, jika telah terdaftar dan mendapatkan akte, nama sang bayi akan langsung masuk ke dalam daftar kartu keluarga.
Dalam 3 hari, akte kelahiran sekaligus kartu keluarga yang baru sudah bisa diambil di rumah sakit tempat bersalinan atau diantarkan via pos tanpa dipungut biaya alias gratis. Yang hemat pelayanan kependudukan ini secara umum ya, jadi.
Saat ini baru dua rumah sakit milik pemerintah kota Surabaya yang telah menjalankan paket hemat pengurusan akte kelahiran sekaligus kartu keluarga.
Yakni Rumah Sakit Suwandi serta Rumah Sakit Bakti Dharma Husada.
Wahyu Pratama, Surabaya.